Tim Federasi Mini Football Indonesia mendatangi kediaman Menpora Imam Nahrawi.
Untuk memperkenalkan olahraga mini football kepada masyarakat.
Mendatangi kediaman Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Di Widya Chandra 3 Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Kedatangan rombongan ini guna memperkenalkan olahraga baru, yaitu mini football.
Tim Federasi Mini Football Indonesia juga menyerahkan kaos jersey secara simbolis kepada Menpora.
Menurut keterangan pihak IMF, mini football adalah olahraga yang mirip sepak bola dan futsal.
Yang membedakannya adalah ukuran lapangan serta jumlah pemainnya.
Selain lapangannya kita beda, lebih kecil. Terus memang ini ibaratnya seperti Formula 1, inilah go-kartnya gitu lah. Nah, go-kart ini dalam akronimnya itu berarti kan mini football. Nah, untuk lapangannya memang kita bisa dari lapangan besar kita bisa bagi 4 atau bagi 2.
Di situ juga untuk pemainnya kita bisa sampai maksimal itu 9.
Menyikapi hal ini, Menpora Imam Nahrawi mendukung penuh langkah IMF.
Untuk memperkenalkan olahraga mini football ke masyarakat.
Kami pemerintah Indonesia sangat mendukung berkembangnya sepak bola mini Indonesia.
Semoga olahraga ini.
Dapat memberi kebanggaan bagi negara dan bangsa kita.
Imam juga berharap munculnya atlet-atlet pria dan wanita dari cabang olahraga mini football Indonesia.
Yang akan mengharumkan nama bangsa.
Budi Tanjung, Jakarta.